Memang ibu kota Jakarta ibarat sebuah gadis molek yang tetap dilirik oleh banyak sekali orang.
Setiap tahunnya Jakarta diserbu oleh sedikitnya 45 hingga 50 ribu para pendatang.
Terutama saat usai Lebaran.
Sayangnya puluhan ribu pendatang tidak hanya semuanya memiliki keahlian atau keterampilan khusus.
Justru akhirnya malah mereka menggadaikan nasibnya di ibu kota.
Apakah serbuan pendatang ini menjadi keuntungan atau justru malah membuat beban ibu kota semakin berat?
Untuk membahasnya kali ini sudah bersama kami di studio.
Ada Bang Faisal Basri, pengajar di Fakultas Ekonomi Universitas Indonesia.
Kemudian ada Babe Ridwan Saidi, budayawan Jakarta yang sudah memberikan monolog.
Selamat datang Bapak-bapak di CNN Indonesia Prime News.
Kita akan membahas mengenai urbanisasi nih Bang.
Yang selalu datang setiap tahun.
Entah ini menarik untuk dibahas atau memang sudah ya udahlah, Jakarta memang sudah tempatnya diserbu oleh semua orang.
Tapi sebelum kita mulai dialog, kita saksikan tayangan berikut ini.
Urbanisasi menjadi cerita klasik yang selalu berulang tiap usai masa libur Lebaran.
Kedatangan warga berbondong-bondong dari desa ke kota-kota besar terjadi bersamaan dengan arus balik Lebaran.
Laju urbanisasi ke kota besar, khususnya ke ibu kota, tak dapat dibendung.
Sejak dulu Jakarta menjadi magnet ekonomi bagi warga di daerah lain.
Mereka yang tergiur kehidupan yang lebih baik rela mempertaruhkan nasib di Jakarta.
Namun ketika akhirnya impian untuk memperbaiki taraf hidup tak tercapai, tak jarang hal itu justru berimplikasi lebih luas.
Seperti kemiskinan, angka pengangguran yang tinggi, potensi meningkatnya angka kriminalitas, serta gejolak sosial lainnya.
Migrasi orang dari desa ke kota adalah cerminan mandeknya geliat ekonomi di pedesaan.
Salah satu faktor pendorongnya akibat sulitnya mencari lowongan pekerjaan di desa.
Sementara kisah kesuksesan para pemudik bahwa penghasilan di kota lebih tinggi ketimbang di desa menjadi magnet utama.
Kota memang masih menjanjikan penghidupan yang lebih baik.
Data Badan Pusat Statistik atau BPS dalam beberapa tahun belakangan menunjukkan jumlah penduduk miskin di desa lebih banyak dibanding di kota.
Pemerintah sebenarnya telah mengeluarkan kebijakan untuk mengatasi kesenjangan penghidupan antara perkotaan dan pedesaan itu.
Melalui program dana desa yang diatur Undang-Undang Nomor 6 Tahun 2014.
Pemerintah mengalokasikan dana sekitar 20 triliun rupiah untuk membangun lebih dari 74 ribu desa di Indonesia.
Namun tentu saja dana tersebut harus benar-benar dipastikan bisa diserap sesuai peruntukannya.
Alokasi dana desa yang tepat sasaran akan meningkatkan kualitas dan kesejahteraan masyarakat desa.
Sekaligus memajukan pembangunannya.
Warga desa yang berkualitas akan bermanfaat bagi desa itu sendiri maupun daerah lain ketika terjadi pola urbanisasi.
Sementara desa yang maju akan memberikan lapangan kerja bagi masyarakatnya tanpa perlu pindah ke kota.
Karena membangun desa pada hakikatnya adalah membangun Indonesia juga.
Ketika desa sudah makmur, urbanisasi tak akan lagi jadi masalah tiap musim mudik Lebaran.
Agus Firmansyah, CNN Indonesia.
Kita masih berbicara mengenai Jakarta yang masih menjadi daya tarik.
Bang Faisal, Jakarta masih menjadi daya tarik?
Kalau katanya Pak Ahok tadi setiap tahunnya 70 ribu, data kami sih 40 sampai 50 sampai 60 ribu orang bisa datang ke Jakarta setiap tahunnya.
Masih menjadi daya tarik, apa yang membuat Jakarta membuat orang-orang ini datang rela mengadu nasibnya ke ibu kota sebenarnya?
Ya karena seperti tadi itu bagus pengantarnya, sektor pedesaan pertumbuhannya jauh lebih lambat dari desa.
Tercermin dari sektor pertanian misalnya.
Sektor pertanian hanya tumbuh.
Sementara desa base pertanian ya, Bang?
Kemudian sebaik-baiknya sektor pertanian, dua kali lebih baik daripada saya bekerja di sektor pertanian di desa.
Lebih baik saya di low end services di kota.
Low end services itu misalnya jasa informal gitu, mau pemulung, mau apalah.
Pokoknya yang itu produktivitasnya dua kali lipat.
Dia bisa dapat dua kali lipat lebih besar.
Padahal sebetulnya itu kan money illusion.
Jadi di kota juga kan biaya hidup jadi tinggi.
Jadi tapi kan ilusi itu loh.
Ada kehebringan kota dan sebagainya itu.
Dan itu tidak hanya masalah di Jakarta sebetulnya, tapi masalah di kota-kota di seluruh Indonesia.
Anda bisa lihat di Medan, Makassar, Bandung, Surabaya, Cirebon, seperti itu.
Jadi solusinya adalah bagaimana.
Memajukan desa dengan perpaduan antara penguatan sektor pertanian.
Kalau Anda lihat indeks nilai tukar petani turun.
Karena banyak ditinggal oleh orang-orangnya.
Orang orang yang berpotensi menjadi membangun pertanian di daerah kemudian ditinggal ke kota.
Indeks nilai tukar petani itu harga barang yang diproduksi petani dibandingkan dengan harga barang yang dibeli petani.
Sehingga dari tahun 2012 ke 2016 kalau pertanian pangan di desa itu paling banyak pertanian pangan.
Itu dari 2012 ke 2016 turun.
Kalau 2012 itu 100, tahun 2016 ini 98, berapa.
Jadi tidak meningkat.
Tapi kalau kita bicara orang kan pindah dari desa ke kota pengen hidupnya lebih baik, pengen kesejahteraan lebih baik.
Selama ini mereka itu kebanyakan itu.
Bisa dikapitalisasi nggak sih bang sebagai sebuah kekuatan oleh kota-kota besar itu sebagai
Ya kan karena memang kebutuhan untuk pekerja kelas menengah ke bawah memang juga sangat tinggi.
Asisten rumah tangga juga sangat tinggi.
Misalnya hal hal seperti ini kan kemudian banyak dibutuhkan oleh masyarakat.
Apakah ini sudah bisa dikapitalisasi oleh kota kota besar sehingga mereka datang menjadi keuntungan bukan menjadi beban?
Kalau menurut saya ya ulah kotanya itu sendiri.
Karena kota itu terlalu tamak.
Misalnya Jakarta ini.
Jadi pusat segalanya.
Jadi kalau Jakarta mau beres, dia harus berbagi, harus jadi apa ya, inspirator buat daerah-daerah sekitarnya itu berkembang lebih baik.
Jakarta ingin memacu diri, pertumbuhannya paling tinggi di Indonesia, segala macam paling tinggi, ya udah otomatis.
Tapi kan ada perubahan saya lihat ya.
Jadi misalnya di era Pak Jokowi waktu jadi gubernur sama Ahok ini.
Itu kan ada upaya untuk sharing gitu.
Bahkan anggaran APBD DKI itu dihibahkan sebagian.
Tetangga-tetangga supaya tetangganya lebih maju.
Cara Jakarta untuk menyelesaikan masalah adalah dengan lebih memajukan daerah-daerah di sekitarnya.
Jadi bukan konsep supremasi.
Jadi masa masih ada di pusat kota tempat pemotongan hewan.
Itu nggak.
Yang modalnya cuma bismillah dan pisau.
Siapa pun orang yang tidak.
Pendidikan dari luar pun bisa masuk ke sini.
Tapi kan upahnya rendah.
Upahnya rendah, dia tidak bisa mengontrak rumah yang memadai.
Ya dia di emperan lah.
Jadi akibat dari tamaknya kota.
Jadi lebih banyak.
Katanya harus berbenah.
Jangan marahin orang pendatang terus.
Berbenah kotanya dan majukan daerah-daerah sekitar.
Selama ini kalau menurut Anda lebih banyak jadi beban para urban ini?
Atau justru malah menguntungkan ibu kota?
kalau pak ahok kan terakhir bilangnya dua tahun terakhir jadi gubernur
Saya membuka diri lebar-lebar bagi para pendatang.
Silahkan datang ke Jakarta.
Iya, kalau perlu saya kasih KTP.
kata pak ahok seperti itu dua tahun terakhir
Karena juga berguna untuk pilkada kan.
Orang yang banyak itu.
Jadi buat saya lihat.
Mereka memang fight di Jakarta ya.
Seperti pemulung itu kan dia ngontrak rumah.
600 ribu sebulan.
Jadi cukup lumayan dia punya penghasilan.
Jadi itu menggiurkan buat orang-orang.
Kalau kembali ke desa.
Kan dia bukan pemulung.
Itu yang menyebabkan daya tarik.
Nah, buat kami sejauh ini nggak begitu menyoal ya.
Sejauh dia tidak mengganggu.
Sejauh ini menurut Babe sendiri lebih banyak jadi beban.
Atau lebih banyak? Kalau yang sekarang enggak ya dibandingkan yang zaman PKI ya.
Karena zaman PKI itu jorok betul gitu ya.
Ya kalau sekarang kan dia lebih tertib.
Jadi lebih tertib, lebih skillful itu ya.
Kita nggak terganggu.
Saya belum pernah mendengar keluhan orang terhadap pendatang-pendatang ini.
Kalau kita bicara.
Urbanisasi adalah sebuah keniscayaan.
Mau bagaimanapun ya kota tidak bisa menutup dirinya untuk daripada pendatang.
Kemudian kalau sudah ada fenomena seperti ini, bagaimana kota harus berbenah?
Kemudian memanfaatkan para pendatang ini sehingga bisa menjadi kekuatan.
Bukan menjadi beban yang malah membuat warga Jakarta sendiri menjadi lebih pusing.
Dan akhirnya menolak menolak mereka gitu.
Tapi kita akan bahas usai jeda berikut ini.
Tetaplah bersama kami.
Kita tidak bisa menyalahkan para pendatang yang menyerbu kota-kota besar di tidak hanya Jakarta, Surabaya, Medan.
Tapi sebenarnya kalau kata Bang Faisal tadi yang perlu disoroti sebenarnya pola pembangunan kotanya yang salah.
Sehingga mereka yang datang akhirnya terpaksa ya berjuang dengan sendirinya dan kemudian ya bisa terserap.
Apa yang salah dari pola pembangunan?
Kota-kota besar di Indonesia sehingga mereka tetap mau datang.
Ya karena kota-kotanya pengen jadi megapolitan, superpolitan, apa segala macam gitu kan.
Dari olahraga, sektor keuangan, apa bisnis segala macam jadi segala pusat.
Itu salah konsep-konsep kepinginan seperti itu.
Itu namanya konsep supremasi.
Ya otomatis gulanya kan diperbanyak kan.
Ya semut-semutnya akan semakin besar.
Nah kan gulanya ini harus dibagi.
Karena kota punya daya dukung gitu.
Nah, jadi ayo dong, kota jangan tamak, kota itu berbagi maslahat.
Masa Jakarta ibu kota masih ada kawasan industri.
Ini kan udah nggak bener.
Di tengah kota ada pabrik cat.
Di tengah kota ada pabrik jeans.
Masih ada tuh, Bang?
Ada di utara sana.
Ya kan saya udah keliling sampai ke pelosok-pelosok itu.
Nah, bagaimana caranya Pemda DKI misalnya kerjasama dengan pemerintah Karawang, bekerjasama dengan pemerintah Subang.
Bangun kawasan industri untuk merelokasi yang dari Jakarta kan.
Pabrik baja, coba bayangkan.
Pabrik baja ada di tengah kota.
Di Pulau Gadung itu.
Ini yang membuat kemudian para pendatang akhirnya tetap datang karena toh pada akhirnya terserap juga.
Terserap karena apa? Karena semuanya dibutuhkan kan.
Di kawasan itu kan butuh bukan mall saja, nggak sanggup pekerjanya makan di food court mall kan.
Maka muncullah Warung-warung nasi itu kan, apa segala macam, ya otomatis. PKL, PKL.
Karena tidak disediakan food court yang memadai buat karyawan yang gajinya tertentu gitu.
Jadi nggak dipikirkan semua. Bangun.
Kemudian kalau akhirnya muncul remang-remang itu yang informal itu akhirnya digusur.
Ini ingat, yang membangun Jakarta itu membangun manusia.
Bukan mau menjadikan Singapura seperti menjadikan Jakarta seperti Singapura kan.
Konsep 2 tahun terakhir di era Jokowi Ahok ini menurut Anda banyak yang berubah lebih bagus?
Atau justru malah banyak mundurnya dalam konsep tadi membangun manusia?
Bagaimana memberikan sesuatu yang baik untuk para urban.
Jauh lebih baik dari zaman Foke tentu saja.
Kalau vokal lebih banyak merusaknya kan.
Kalau tapi itu dia yang hilang rohnya.
Jadi pendekatannya itu ndak apa ya, ndak tidak komprehensif gitu, tidak egaliter.
Kan kota itu asal katanya dari city bahasa Inggrisnya kan.
Jadi membangun kota, membangun keadaban.
Itu dia tuh.
Nah, jadi kalau keadaban itu tidak ada,
Ya itu kota itu menjadi.

Iya be, rohnya nggak ada be.
Ya karena pembangunan daerah seperti Jakarta dan sampai Karawang, sampai Banten itu kan yang bangun pengembang.
Ya kan? Itu persoalannya.
Pengembang kan dia berpikirnya sederhana aja, ada untung apa enggak.
Nah, misalnya dia mengganti konsep pasar tradisional dengan mal kan apa akibatnya?
Banyak sekali hal-hal yang merugikan sendiri.
Jalanan jadi sempit.
Lihat aja itu Gandaria City kan.
Karena orang harus pakai tempat parkir motor.
Nah, ini yang jadi soal.
Jadi saya nggak mengerti pengembang begitu berkuasa ya untuk pembangunan Jakarta ini.
Dan terakhir dia rada mentok di urusan reklamasi.
Tapi kita bicara urbanisasi nih.
Tapi kalau sebenarnya urbanisasi ini sebenarnya kota sendiri, kota Jakarta dari tahun ke tahun ini, Be.
Kita lihat dari zaman ke zaman.
Apakah selama ini kota, pemerintah ibu kota sendiri sudah berhasil memanfaatkan tenaga mereka untuk dikapitalisasi nih, Be?
Supaya jadi lebih baik.
Pemerintah kagak hirau, mereka kan cari kerja sendiri.
Oh, jadi pemerintah diem aja sebenarnya mereka juga udah hidup ya?
ya kagak hirau
Zaman Ali Sadikin itu kan ditutup, Jakarta kota tertutup, tapi kan nggak berhasil urbanisasi.
Jadi kalau mereka cari hidup sendiri-sendiri, ada cara dia hidup dan ternyata mereka hidup kok di sini.
Meskipun tidak punya skill, nekat, modal nekat.
Sehingga banyak menjadi.
Banyak, dia meningkatkan kemampuannya.
Ya malah yang susah sekarang kan kita cari PRT.
Susah.
Harusnya kan seperti ini kan bisa terserap nih bang.
Kemudian saling membutuhkan orang-orang seperti Mbak Ridwan, Bang Faisal kan butuh asisten rumah tangga yang kemudian harganya bisa bersaing gitu kan.
Itu kan sebenarnya kan bisa take and give-nya kan ketemu bang harusnya.
Ini harusnya bisa jadi keuntungan dong.
Kembali ini mekanisme yang.
Contoh aja, tidak usah jauh-jauh.
Di sebelah studio ini, apa yang terjadi?
Itu kan limpahan dari pekerja yang ada di studio ini kan.
Tidak disiapkan gitu oleh pemerintah gitu.
Di Mampang, Bang.
Warung-warung semua kan.
Ya kan nggak apa, tidak difikirkan gitu.
Kan misalnya Pemda DKI itu.
Mensyaratkan apa satu gedung itu.
Menyediakan buat sektor informal, apa pedagang-pedagang.
Kan tidak semua orang bisa ke restoran yang fancy.
Defensi itu kan. Maksudnya mungkin begini, dulu zaman Jokowi.
Dia yang dia siapkan halaman balai kota.
Kan pernah tiap hari Jumat.
Orang pada dagang, akhirnya sampah segunung di depan balai kota.
Jadi itu konsep yang kagak ada.
tapi bukan berarti kita harus menolak menolak
Berarti kita harus menolak menolak mereka seperti orang.
Saya nggak setuju ya.
Operasi justisi itu menurut abang menjadi.
Jadi Setuju.
Saya itu nggak manusiawi. Ini.
Dia berhak dong untuk tinggal di mana pun sebagai warga negara Indonesia.
Saya sebagai native di sini nggak keberatan.
Nggak keberatan, meskipun katanya orang Betawi jadi makin.
Kagak tersingkir dong.
Tersingkir dari mana?
Kita nomor juara kedua di sini masing.
Oke, tapi kalau selama ini.
Bicara untung rugi, lebih banyak untungnya atau ruginya, Bang?
Terutama bagi kota.
Ya, kalau kota ingin memanfaatkan secara optimal, untungnya banyak.
Tapi kalau kota tidak memikirkan semuanya, eksesnya banyak.
Kan ujung-ujungnya kriminalitas.
Mengganggu warga seluruhnya.
Kan kekumuhan solusinya digusur.
Kan apa yang menciptakan kekumuhan?
Itu kan yang diselesaikan.
Kalau ngegusur orang gampang.
Itu tadi kan.
Masih ada RPH.
Modal bismillah sama pisau aja bisa survive di Jakarta.
Gitu. Parkir bisa banyak banget tempat-tempat rumah makan.
Yang lebih manusiawi seperti apa sih, Bang?
Tapi yang lebih manusiawi bagaimana memanusiawikan.
Kemudian orang orang para pendatang ini yang kemudian.
Dianggapnya memiliki skill yang rendah gitu.
Untuk bisa hidup sebagai manusia Jakarta yang lebih baik. Dijawabnya lebih asik.
Pemerintah sendiri.
Habis jeda berikut ini be kayaknya be ya.
Kami akan segera kembali usai jeda berikut ini.
Kalau tadi kita lanjutkan dialog kembali.
Bang Faisal dan Mbak Ridwan Saidi.
Tidak bisa menahan orang datang ke kota-kota besar.
Sebenarnya kan kalau kata Bang Faisal tadi menyoroti juga.
Memang sebenarnya kota-kotanya ini yang tidak.
Pertumbuhannya tidak merata.
Jakarta terlalu mendominasi di mana orang-orang.
Pengennya semua ke Jakarta.
Karena banyak masalah di daerah-daerah lain.
Seperti itu, Bang.
Daerah-daerah lain tidak bisa membangun dirinya.
Sehingga orang mau tidak mau datang ke.
Ya, kenapa Jakarta bisa membangun?
Karena uangnya banyak.
APBD-nya 70 triliun.
Beasiswa untuk orang miskin disediakan kan.
Asal punya KTP 2.
Triliun lebih disediakan oleh gubernur buat beasiswa.
Jadi karena kemampuannya luar biasa.
Nah, kemampuan yang luar biasa kenapa?
Ya karena salah hubungan keuangan pusat daerahnya.
Desain kebijakan fiskalnya yang parah.
Yang menguntungkan Jakarta saja.
Semua yang dibangun Jakarta.
Bangun MRT, bangun jalan khusus, semua.
Anda bayangkan dari Depok ke pusat kota di Tamrin.
Itu ongkos naik keretanya cuma 3.000.
Mana ada di kota lain seperti itu.
Jadi subsidi pemerintah pusat buat warga Jakarta ini banyak sekali. Insentifnya banyak ya, Bang ya?
Ya kalau pemerintah pusatnya memanjakan Jakarta.
Semua orang datang ke Jakarta kan serba murah.
Coba Transjakarta.
Udah sejak ada sampai sekarang.
Harganya tetap 3.500.
Tempat lain ya lebih mahal.
Jelas aja orang jelas aja orang mau datang. Jadi murah di Jakarta
Karena disubsidi oleh pemerintah pusat.
Bagaimana caranya meminimalisir Disubsidi oleh pemerintah.
disubsidi oleh pemerintah pusat
Bentuk apa namanya ya?
Mungkin apa gimana cara meminimize itu seperti apa tuh bang?
Kalau menurut abang sendiri? Iya.
Desain pembangunan nasional yang lebih.
Merata, tidak bias Jawa.
Tidak bias Jakarta.
Tercermin dari alokasi anggarannya.
Tercermin dari misalnya program pemerintah pusat.
Menyediakan public transport yang aman, nyaman, dan terjangkau.
Tidak hanya Jakarta saja.
Nah, tapi kalau Jakarta saja yang dimanja.
Ya, orang semakin banyak yang datang ke Jakarta.
Sementara Bandung nggak bisa berbuat apa-apa.
Bukan karena Pak Ridwan Kamilnya jelek.
Tapi karena APBD-nya kecil.
Keberpihakannya itu nggak ada, Bang. Terbatas. Bang.
Saya Belanda ya.
Belanda itu merancang.
Itu Sumatera, itu Medan.
Jawa itu ada Bandung, ada Batavia, ada Semarang, ada Surabaya.
Indonesia Timur itu Makassar.
Itu sudah dirancang Belanda tuh?
Waktu itu penduduknya masih kecil.
Lumayan lah pada waktu itu kan.
Itu yang dirancang.
Nah, Soekarno itu mencoba melanjutkan.
Karena itu kita lihat pertumbuhan Jakarta 1,1 pada tahun 30, 2,7.

Agak lambat pertumbuhannya.
Tapi begitu Orde Baru, dia bangun Jakarta jadi kota tunggal.
Jadi ada perbedaan prinsip dan pola pembangunan sejak zaman Belanda kemudian dirubah.
Itu tahun 70-an tuh di eranya Bang Ali berarti?
Kan itu pemerintah pusat. Pemerintah pusat.
Berarti zaman Pak Harto. Pemerintah pusat itu Jakarta.
Itu dia menjadi kota tunggal.
Misalnya di bidang kebudayaan aja ya.
Dulu jazz itu bukan di Jakarta.
Sekarang semuanya harus kita cari di Jakarta.
Jadi yang menyebabkan ini menjadi kota tunggal.
Ini yang harus dicairkan.
Yang harus dicairkan kalau kita misalnya ketakutan sama urbanisasi.
Ini harus dicairkan.
Pemerintah ini tidak punya desain.
Karena proyek itu diomong.
Saya mau anu besok ya.
Oh enggak jadi.
Tapi bukannya kalau tadi kata Bang Faisal kan.
Insentifnya terlalu banyak untuk orang Jakarta.
Subsidinya besar, kita semua dimanja.
Bukannya itu memang hal yang seharusnya baik.
Resmi ya, sektor resmi.
Di bidang transport maksudnya kan.
Tapi kalau si kawan-kawan kita yang low income people ya.
Yang tukang pemulung, tukang dagang.
Apa namanya, rujak cingur gitu kan.
Kan nggak menikmati itu.
Dia juga nggak naik Transjakarta.
Jadi mereka ini yang harus kita membuat perencanaan menyeluruh.
Pemerintah ini tidak memiliki perencanaan.
Tidak mempunyai format hukum terhadap.
Apa yang dia mau rencanakan, semuanya secara lisan.
Bahwa ini sebenarnya negara dong.
Nggak bisa diatur pakai mulut.
Kalau pembangunan rusun yang banyak sekali.
Untuk para pendatang-pendatang yang kemudian yang digusur.
Orang Betawi nggak dikasih rusun.
Jangan salah ya.
Itu bukannya keberpihakan juga, Be? Bukan.
Apakah kami harus bisa masuk di rusun?
Kami harus tinggal di pinggir kali dulu?
Kan diajak kita melanggar hukum.
melanggar hukum dulu baru dikasih insentif
Dikasih rusun.
Jadi nggak mengerti saya kebijakan rusun itu apa.
Karena itu yang bangunkan pengembang.
Imbalannya ini, imbalannya itu.
Jadi ini susah kalau negara itu dibangun oleh pengembang.
Kalau perencanaan itu cuma keluar dari mulut.
Nggak ada format hukumnya, susah.
Gimana sih Bang desain kota yang baik?
Kemudian sehingga orang-orang urban ini.
Bisa termanfaatkan dengan baik.
Atau desainnya lebih fair lah, lebih adil.
Satu, sekali lagi itu ekses ya.
Pembangunan kota seperti sekarang di seluruh Indonesia.
Kecuali kalau saya.
Merasakan semakin teduh dari waktu ke waktu.
Buat pejalan kaki semakin.
Di Jakarta sedang mulai.
Kalau Anda lihat.
Jadi menyediakan ruang publik yang.
Membuat segala jenis.
Segala kelompok masyarakat itu.
Bisa hidup dengan nyaman, tenang, damai kan gitu.
Jadi konsepnya adalah publik.
Tapi juga kita nggak boleh menolak para pendatang ini kan, Bang?
Tidak, sejak awal kita berdua nih. Oh.
Ini adalah ekses.
Akan datang terus pendatang ini.
Semakin banyak yang dibangun oleh Jakarta.
Semakin rakus dia, semakin mencaplok dia.
Gitu ya. Kejam jadinya kan begini kan.
Seorang penyanyi, ya, penyanyi dangdut itu ya. Catatan terakhir dari Anda,
Kalau tidak di Jakarta.
Dia hanya bercokol di daerah.
Untuk dapat populer.
Itu kan ngeri.
Susah gitu Bu ya.
Susahnya kalau di daerah itu jadi orang.
Jadi mubalig kan juga di Jakarta juga.
Dulu kita dipencil, pelincil, pencil, pencil.
Banyak. Padahal banyak yang lebih jago juga kali Pak ya.
Ya karena gencar ya.
Kawan-kawan kita berdakwah.
Ya, tentu kesehatannya terganggu ya.
Karena terlalu sering.
Nah, di daerah jadi susah.
Orang mesti jadi apa?
Masa mesti bawa-bawa ular kobra supaya terkenal?
Akhirnya dia dicetek.
Oke, sekarang ini urbanisasi ini keniscayaan B.
Tadi kata Pak Ahok 70 ribu diperkirakan tahun ini akan menyerbu Jakarta pendatang baru.
Apa yang kemudian dilakukan, harus dilakukan mungkin oleh Oleh pendatang.
Oleh pendatang, apa yang harus disiapkan masyarakat.
Kemudian pemerintah juga ini.
Pertama.
Para pendatang juga yang sudah tertib lah ya.
Bapak kita Husni Manik kan nggak hati-hati.
Sampai matinya begitu.
Dia pendatang, dia orang Medan.
Ya mati nyampe begitu bagaimana itu?
Ya kan dia nggak hati-hati.
Jadi kita tuh mesti hati-hati hidup.
Pendatang ini nggak semudah itu di Jakarta lah.
Ya kan saya sendiri ya.
Sekarang agak terganggu dengan Jakarta, bukan pendatang.
Pak Faisal, kita nggak bisa jalan kaki, Pak.
Dihajar sama motor.
Kan ada tempat untuk jalan.
Pemerintah sekarang harus menerima dan mengubah pola pembangunan kotanya.
Sehingga lebih ramah untuk semua orang.
Gak operasi justisi lagi, Pak ya?
Apa?
Jangan sampai mereka datang kemudian dikumpulkan direlokasi.
Perlu nggak kita orang orang yang datang itu kemudian dikumpulkan lagi?
Misalnya kalau mereka yang sudah bikin kacau misalnya.
Dikumpulkan di penampungan, terus mereka dipulangkan ke kampungnya gitu.
Sesama negara ASEAN aja udah bebas.
Nggak perlu pakai visa.
Masa sesama warga sendiri dibatasi kan?
Jadi jangan sampai. Seru.
Kita lihat mudah-mudahan apa yang terjadi di urbanisasi tahun ini.
Mudah-mudahan membawa manfaat untuk kita semua.
Terima kasih Bang Faisal, terima kasih Bang Ridwan Saidi.